Kalau soal kabinet, komposisi kabinet itu ke hak prerogatifnya Pak Prabowo.
Kami melihat bagus-bagus saja ya, karena begini, kami kan dari awal salah satu pertimbangan kita memberikan dukungan ke Pak Prabowo.
Jadi kan ada satu narasi besar yang dia selalu sampaikan, yaitu bagaimana Indonesia ke depan ini kalau mau maju.
Itu salah satu syaratnya kita harus tetap bersatu bersama, solid, gitu, membangun persatuan dan kesatuan gitu.
Elemen bangsa gitu. Jadi wujudnya kan salah satunya adalah bagaimana Pak Prabowo yang sekarang sudah ditetapkan sebagai presiden terpilih.
Juga harus membangun komunikasi dengan semua elemen bangsa termasuk partai politik.
Nah, cuman ada hal yang berbeda ya. Saya kira komunikasi politik itu menjadi mutlak penting ya dilakukan.
Itu belum tentu, tergantung si partai politiknya masing-masing.
Kalau komunikasi politik itu sudah dilakukan dan terus dirawat.
Urusan berada di dalam atau di luar pemerintahan saya kira udah nggak jadi soal lagi.
Tapi dikhawatirkan mengurangi jatah kuota nggak sih, Pak? Kalau soal
Soal kabinet, komposisi kabinet.
Itu ke hak prerogatifnya Pak Prabowo.
Saya yakin Pak Prabowo sudah paham, punya rumusan sendiri.
Siapa-siapa saja, dari mana saja, berapa banyak dari mana saja partai politiknya gitu.
Dan beliau saya kira seorang politisi, sekarang sudah jadi presiden yang juga cukup punya pengalaman.
Tahu persis, punya rumusan, udah punya rumusan sendiri.
Dan komunikasi dengan partai politik terutama yang tergabung dalam Koalisi Maju.
Apalagi dengan Pak Airlangga juga udah sama-sama paham lah mereka.
Berarti nggak ada kekhawatiran misalkan tadi kan hari ini kan Pak Prabowo ketemu sama Nasdem ya, sama Pak Surya Paloh, tuh nggak khawatir misalkan ada mungkin pembahasan kursi yang berujung pada mungkin kekurangan kursi dari Golkar sendiri nggak? Komunikasi gimana, Pak?
Makanya saya kira Pak Prabowo pasti sudah punya rumusan sendiri.
Rumusan itu sudah muncul pembicaraan antara ketua umum partai politik.
Jadi kalaupun kemudian nanti ada partai-partai politik lain yang masuk, gitu.
Tentu saya kira itu sudah ada kesepahaman antara Pak Prabowo dengan Ketua Partai Golkar.
Ketua Partai PAN, Demokrat, dan yang lainnya ya, yang tergabung dalam Koalisi Indonesia Maju.
Yang tahu Pak Prabowo, Pak Airlangga dan Allah.
Subhanahu wa taala. Belum kan, belum selesai.
Ini pelantikannya masih 20 Oktober, masih panjang.
Walaupun saya yakin sudah ada pembicaraan-pembicaraan awal ya.